Calon Wakil Gubernur DKI petahana Djarot Saiful Hidayat mengakui telah mendapatkan undangan untuk menghadiri deklarasi dukungan Partai Persatuan Pembangunan kubu Djan Faridz.
Berbeda dengan kubu Romahurmuziy yang mendukung Agus Yudhoyono Sylviana Murni, Partai Persatuan Pembangunan pimpinan Djan Faridz akan mendeklarasikan dukungan kepada pasangan petahana Basuki Tjahaja Purnama dan Djarot Saiful Hidayat pada Pilkada DKI Jakarta 2017.
Jarot menyambut baik dukungan P3 yang dipimpin Djan Faridz, namun enggan mengomentari dualisme kubu partai berlambang Ka'bah itu lantaran hal tersebut merupakan persoalan internal partai.
jarod menyambut baik dukungan p tiga yang dipimpin jan farid namun enggan mengkomentari dualisme kubu partai berlambang kaabah itu lantaran hal tersebut merupakan persoalan internal partai